Lalu bagaimana penelusuran
Kasus ini, betulkah ada
Unsur pemaksaan menggunakan hijab.
Di sekolah tersebut bergabung.
Didi Wardaya, Kepala Disdikpora.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selamat malam, Pak Didi.
Mbak Tiffany. Baik, Pak Didi, terkait dengan
Kasus ini penelusuran dari Disdikpora.
Yogyakarta sendiri, apakah betul
Ada unsur pemaksaan di sana, Pak?
Dengan hal ini.
Satu persatu akan kita undang.
Mulai dari kepala sekolah.
Kemudian guru-guru yang
Terlibat di dalam proses.
Indikasi pemaksaan itu satu persatu.
Akan kita undang.
Nah, kemudian kita juga akan.
Mungkin dari orang tua ya.
Ini psikolog yang mendampingi anak tersebut.
Karena kalau untuk mengundang siswa tersebut.
Nampaknya belum memungkinkan ya.
Nanti kami akan konsultasi dulu.
Tentunya dengan psikolog.
Maupun orang tuanya. Mbak Tiffany. Oke.
Pak Didi dari
Informasi yang didapat oleh.
Disdikpora Yogyakarta sendiri.
Peristiwa ini sebenarnya sudah.
Berlangsung berapa lama?
Pengenalan lingkungan sekolah.
Kan kita mulai tanggal 11 itu.
Tetapi kejadian itu kan setelah.
Setelah proses pengenalan lingkungan setelah.
Itu hampir selesai. Jadi.
Beberapa hari yang lalu ya.
Itu muncul ya.
Oke, apakah pernah ada.
Temuan kasus serupa.
Di sekolah tersebut.
Selama di dalam catatan kami.
Belum pernah ada.
Temuan terkait dengan.
Mengenakan itu tadi.
Jadi semuanya berlangsung.
Nah, itu saat ini baru muncul.
Ini yang pertama kali.
Di SMA, SMK di daerah.
Oke, kalau dari informasi yang kita dapatkan.
Dan begitu depresi. Padahal.
Tadi Pak Didi sebelumnya sampaikan.
Kondisi atau kejadian ini.
Baru berlangsung karena setelah.
Masa pengenalan sekolah.
Beberapa hari yang lalu ya, kemudian kita segera mengklarifikasi pada beberapa pihak. Dan kebetulan untuk siswa kan belum bisa diklarifikasi.
Jadi mendampingi yang kita klarifikasi.
Tetapi tentunya kami yang dari kita mengundang mulai dari sekolah, kemudian juga itu tadi masih berlanjut dan kami membentuk tim terkait dengan apa namanya untuk mendalami permasalahan ini.
Jadi kalau memang sekolah itu ada kesalahan, ada ini ya nanti kita apa namanya tentunya akan diberikan sanksi.
Cuma tidak boleh memaksakan di sekolah untuk mengenakan hijab sementara yang bersangkutan mungkin belum mau gitu.
Karena kalau dari kondisi psikologis bahwa siswa tersebut merasa begitu terintimidasi, depresi sehingga harus pindah sekolah.
Artinya dugaan pemaksaan yang diberikan oleh guru tersebut mungkin saja sudah dilakukan berulang kali atau beberapa kali.
Dan bisa saja ini juga terjadi pada siswa lain begitu, Pak Didi.
Jadi terkait dengan perpindahan sekolah itu belum.
Jadi gini, anak tersebut atau siswa tersebut statusnya tetap masih sebagai siswa di situ.
Hanya untuk memberikan rasa nyaman.
Jika misalnya psikolog pendamping atau dari dalam hal ini KPAI juga mendampingi KPAI di kota.
Karena anak tersebut tinggal di wilayah kota.
Kita memberikan rekomendasi misalnya anak tersebut tidak memungkinkan untuk kembali sekolah di situ atau kemauan anak.
Kita tentunya dinas akan memfasilitasi.
Tapi jika anak tersebut masih ingin sekolah di situ.
Ya harus tetap kita berikan apa namanya haknya.
Kemudian ya intimidasi dan segala macam itu harus tidak ada di sekolah tersebut.
Oke, itu yang harus dipastikan.
Tapi intinya status anak tersebut masih sebagai siswa ya di sekolah ini ya.
Iya, masih sebagai siswa.
Jadi kita berikan keleluasaan nantinya anak tersebut akan sekolah di mana.
Tapi statusnya saat ini masih sebagai siswa di situ.
Jadi bukan berarti.
Anak kemudian dipindahkan itu tidak ya.
Tetap kita minta rekomendasi atau komunikasi dengan psikolog, dengan orang tua maupun dengan apa namanya misalnya dengan KPAI setempat.
Pak Didi, terkait dengan aturan penggunaan seragam di sekolah negeri.
Dalam kasus ini adalah sekolah yang bersangkutan adalah sekolah negeri.
Sehingga itu tidak dibenarkan.
Ada atau ditemukan unsur pemaksaan tentunya untuk mengenakan jilbab atau hijab.
Termasuk kita klarifikasi juga apakah betul ada dugaan informasi penjualan paket hijab atau jilbab di sekolah tersebut.
Nah, itu kami temukan memang di sekolah tersebut ternyata memang menjual apa namanya, menyediakan seragam.
Saya belum tahu, saya belum dalami apakah itu berada di koperasi atau berada di sekolah tersebut.
Itu dilakukan oleh sekolah tentunya itu adalah satu anggaran.
Karena di dalam surat edaran yang kita keluarkan tidak boleh menjual seragam sesuai dengan menyesuaikan dengan apa yang ada di dalam peraturan.
Karena seragam itu pada dasarnya disediakan oleh orang tua siswa.
Seragamnya itu berarti yang masih ditelusuri adalah bukan seragam sesuai dengan aturan seragam di sekolah negeri ya, Pak Didi ya?
Terkait dengan seragam, memang di dalam peraturan menteri itu bagi ada seragam muslimah bagi yang mengenakan.
Tapi yang tidak mengenakan pun sementara masih berkenankan, tetapi dengan seragam reguler pada umumnya yang apa namanya ya sesuai dengan ketentuan itu.
Kita akan tunggu bagaimana perkembangan penelusuran kasus ini.
Terima kasih Pak Didi Wardaya sudah bergabung dengan CNN pada malam hari ini.